Pemerintah Indonesia dan Malaysia menyepakati kerjasama bilateral.
Kerjasama ini tertuang dalam kunjungan pertama Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad ke Indonesia.
Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad dan Presiden Joko Widodo menyampaikan beberapa hal yang disepakati.
Seperti komitmen pemberantasan korupsi, konektivitas, dan masalah perbatasan Indonesia-Malaysia.
Akan dituntaskan dalam level setingkat menteri.
Jokowi juga meminta perlindungan tenaga kerja Indonesia dan dukungan dari pemerintah Malaysia.
Yakni melalui jalur dialog berbasis hukum internasional terhadap konflik di Laut Cina Selatan.
Pertemuan ini merupakan hari kedua kunjungan resmi Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad di Indonesia.